Berarti itu mantannya si Om kerja sama tante gitu?
Oh iya, soalnya si Keket itu, Ratu Endorse itu kepilih jadi model iklan yang tante lagi garap nih.
Aduh, males banget kan secara dia kan mantannya papa.
Terus dia suka nanya nanya papa.
Model, berarti cantik dong.
Udahlah. Eh, cuy, lupa. Jangan lupa.
Jangan begadang, tidurnya cepetan.
Soalnya kan gak lucu kalau Ratu Endorse kerutannya nongol di ujung mata, gak cocok.
Ma, jangan gitu, Ma.
Keriput, keriput kasih sih bercanda.
Cuman lu mana bercanda, keriputnya udah kayak ceker ayam.
Keriput kayak kismis.
Bella, Mami gak mau tahu.
Mami gak bau, mami diblebeb-blebeb kayak gini.
Kamu harus deketin si Senin.
Monday, Tuesday, Wednesday, si Senin sama aja.
Pokoknya kamu deketin, kamu lengketin, kamu pikat dia.
Kita kasih lihat, kita nggak kalah.
Dapat salam dari Cathy katanya.
Sudah jalan aja.
Boy, papa tuh harus kurang-kurangin deh, Boy.
Kenapa aku gak bisa melupakan kamu?
Aku kangen sama kamu, Adriana.
Belum bobo kamu? Papi sendiri kenapa belum tidur? Ya, papi banyak pekerjaan di kantor yang
Harus pikirin karena semuanya harus ditangani papi langsung, sayang. Biasa. Papi.
Yakin? Benar, bukan karena mikirin Mama Adriana. Mama Adriana? Enggak lah. Buat apa juga mikirin dia?
Dia juga kan belum tentu mikirin papi. Pi, Reva sih berharap kalau.
Papi mau jujur dan terbuka sama Reva. Sekarang ini kan kita cuma punya satu sama lain. Alangkah
Baiknya kalau kita itu harus saling terbuka, Pi. Kita harus kompak. Jadi kalau ada masalah.
Juga kita hadapin bareng, Pi. Kayak Reva juga kan selalu jujur sama Papi. Iya. Kamu udah jujur sama papi.
Anak papi yang baik, cerdas. Iya, Pi. Reva selama ini jujur sama Papi. Kecuali satu hal. Tentang
Gimana Adriana sebenarnya sama papi? Atau mendingan aku kasih tahu aja kali ya semuanya ke papi. Tapi.
Papi pasti bakalan sakit hati. Dan mungkin juga gak percaya. Bahkan mungkin papi bisa marah sama.
Aku. Tapi kalaupun percaya, papi pasti akan shock banget. Ya Allah, gimana ya caranya membuat
Tapi sadar sendiri. Halo, kamu bilang jujur, tapi tadi kamu bengong, kayak ada sesuatu yang kamu.
Sembunyiin dari papi ya? Enggak, Pi. Reva tuh cuma khawatir aja papi tiba-tiba goyah lagi pikirannya, pendiriannya.
Reva cuma takut Papi terlalu banyak pikirin Mama Adriana. Ya, menurut Reva sih, Pi.
Papi kan kepala keluarga. Papi adalah suami, pemimpin keluarga. Jadi papi jangan.
Sampai ngalah duluan. Ya ini sih Reva ngomong bukan karena Reva pengen memecah belah.

kalau suami itu adalah pemimpin dalam suatu rumah tangga
Semoga papi selalu kuat.
Karena gue pasti akan cari tahu lagi siapa mantan Adriana yang masih dia cintain itu.
Supaya papi itu bisa sadar sendiri gimana Adriana sebenarnya sama papi.
Kok manggut-manggut aja sih, Pi?
Papi setuju kan sama apa yang Reva bilang tadi?
Papi sangat setuju.
Dan papi juga pastinya kuat.
Tapi apakah aku memang bisa kuat?
Reva sekarang mau minum, habis itu Reva mau langsung tidur lagi.
Papi juga tidur dong.
Jangan di sini terus ya.
Good night, good sleep, and nice.
Kalau papi lagi kayak gini, gue jadi gak berani deh minta izin soal jadi model iklan sama Boy. Aduh, si Keket si Ratu endorse.
Itu ya bener-bener deh.
Aduh, untung aja si papa tuh gak turun.
Kalau papa turun, papa bisa meriang Belina tahu, Pa.
Pa, Ma, emangnya papa sama mama ada masalah apa sih sama tante itu?
Kayaknya ada cerita nih.
Pak, jawab atuh ditanya sama anak-anak.
Udah mama aja yang cerita.
Serius nih, Pa, Mama yang jawab.
Papa gak nyesel nih.
Jawab, Tante, jawab.
Sebenarnya si Keket tadi itu Ratu Endos, dia adalah mantannya si Papa.
Wah, bagus juga ya mantannya papa ya.
Kok kamu ketawa sih, Boy?
Ya, Pa. Boy sih gak kebayang aja ya kalau papa nikahnya sama tante-tante tadi.
Nanti Boy jadi apa, Pa?
Berarti itu mantannya si Om kerja sama tante gitu?
Oh iya, soalnya si Keket itu, Ratu Endorse itu kepilih.
Jadi model iklan yang tante lagi garap nih.
Aduh, males banget kan secara dia kan mantannya papa.
Terus dia suka nanya nanya papa.
Berarti cantik dong.
Masa sih?
Kayaknya yang harus jawab cantik apa enggak papa nih.
Pah, cantik gak tuh si Keket, Pa?
Ya kalau dulu sih memang cantik.
Namanya juga model.
Dia mirip dengan artis zaman dulu tuh.
Namanya Meriam Belina.
Yang sering main di film Warkop DKI.
Oh gitu, Pa.
Kalau sekarang kayak apa, Pa?
Kayak kucing hutan.
Wah, kucing hutan masih mendingan macan dong.
Aum daripada meong.
Mah yang miara manuk cangkurileung.
Rada aya sora-sora.
Mending melihara embe weng.
Ke Idul Adha.
Abah, Neng berangkat sekolah dulu ya.
Sudah selesai UN juga masih mau sekolah.
Masih banyak kegiatan yang lain.
Kau apa?
Udah acu, ayo sekolah sana.